Penetapan presiden dan wakil presiden terpilih menurut rencana akan dilakukan pada hari Rabu besok 24 April 2024 pada jam 10 pagi sesuai dengan rapat pleno Komisioner KPU RI. Bersyukur.
Menurut aturan, Komisi Pemilihan Umum harus mengumumkan penetapan pemenang Pilpres paling lambat 3 hari setelah putusan sidang sengketa Pilpres dibacakan. Ataupun pendukung dari paslon 1 dan 3. Kita semua bersaudara.
KPU paling lambat 3 hari ya, paling lambat 3 hari sudah harus menetapkan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Dan berdasarkan hasil rapat pleno KPU RI, KPU memilih tanggal 20.
April 2024 dan rencananya rapat pleno penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih itu akan dilaksanakan pada jam 10 pagi hari Rabu.